Amira, mudah-mudahan pembongkaran makamnya berjalan lancar ya, Nak.
Kok mau pergi, Pak?
Nggak jadi gali makam ayah saya?
Maaf Mbak, saya terpaksa ngebatalin pembongkaran makam ini.
Terimanya, Pak.
Tolong ditandatangani. Tolong. Terima kasih ya, Pak. Sama-sama, Pak. Mari.
Surat nikah orang tuanya Amira.
Kenapa Mas berani mengambil dokumen milik saya?
Yang saya lihat itu miliknya Amira dan keluarganya.
Amira itu pegawai di kampus saya.
Jadi wajar kan kalau saya punya dokumen tentang Amira.
Kalau emang begitu, ngapain kamu ngumpulin data ibunya?
Saya selama ini tuh penasaran, Leni.
Dan kamu selalu berusaha menghalangi dia bicara sama saya.
Ini dokumen properti milik saya.
Gak ada hubungannya dengan Mas.
Keluarganya Amira juga gak ada hubungan sama kamu.
Kamu menyembunyikan sesuatu.
Yang padahal ada hubungannya dengan saya.
Asal kamu tahu.
Amira itu sudah ketemu sama saya.
Dan Amira bilang saya adalah ayahnya.
Kebetulan saya tadi lihat surat nikah ibunya Amira.
Biar saya lihat sendiri, Leni.
Ada foto siapa di surat nikah itu?
Ini milik pribadi saya.
Ada apa sih?
Nggak boleh.
Ada apa sih?
karena saya belum tutup papa kamu

Mana pakai ngerebut data-data Amira lagi dari saya.

Kamu itu ayahnya Amira.
Ayahnya Amira sudah meninggal, tahu?
Tapi Amira nggak yakin dengan hal itu, Leni.
Karena dia menyebut saya ayahnya.
Sekarang kita nggak usah ributin lagi tentang ayahnya Amira udah meninggal apa belum.
Karena sekarang Amira sama ibunya.
Lagi ke makam ayahnya untuk menggali kuburan ayahnya.
Untuk mastiin aja.
Itu yang dikubur ayahnya apa bukan?
Amira, mudah-mudahan pembongkaran makamnya berjalan lancar ya, Nak.
Kok mau pergi, Pak?
Nggak jadi gali makam ayah saya?
Maaf Mbak, saya terpaksa ngebatalin pembongkaran makam ini.
Saya nggak berani.
Kenapa nggak berani, Pak?
Kami kan keluarganya dan sudah mengizinkannya, Pak.
Ini bukan soal izin.
Ada desas-desus lain juga.
Kalau deket-deket makam ini.
Sial, apalagi ngebongkarnya.
Saya permisi dulu.
Pak, tunggu, Pak.
Mungkin Bapak tadi cuma dengar kabar-kabar yang nggak benar doang kok.
Pak, ini makam ayah saya.
Jadi nggak mungkin angker.
Ataupun bawa sial, Pak.
Ya Allah, Pak, kita kan orang beragama.
Masa kita percaya sama hal-hal kayak gitu sih, Pak?
Saya benar-benar nggak berani, Mbak.
Kami betul-betul butuh makam ayah saya untuk digali.
Di makam ini ayah saya atau bukan, Pak?
Pak, saya jamin gak akan terjadi apa-apa sama Bapak.
Dan kalau memang terjadi tahayul seperti itu,
Itu pasti nggak akan terjadi di makam ayah saya, Pak.
Saya jamin, Pak.
Gak ada yang perlu ditakuti.
Lagian kami ada satu hal yang penting, Pak.
Waduh, Bu, saya tidak berani ngambil resiko.
Terserah pemikiran ibu sama mbak aja.
Benar-benar saya nggak berani.
Permisi, Mbak, Bu.
Pak, tolong dengerin saya dulu, Pak.
Bapak pasti punya anak kan?
Atau orang yang berharga buat Bapak?
Terus mereka mengalami hal seperti ini.
Dan Bapak masih punya kemungkinan kalau dia masih hidup.
Untuk ketemu sama dia kan, Pak?
Dan saya sama ibu saya juga akan melakukan hal itu.
Pak, kami mohon banget, Pak.
Saya nggak berani.
Pak, kenapa sih, Pak?
Uangnya kurang banyak.
Saya akan gaji Bapak lebih banyak lagi.
Pak, kenapa sih, Pak?
Ya Allah, Bu, terus ini gimana sekarang?
Bu.
bapak saya sudah melaksanakan perintah ibu saya
Untuk tidak menggali makam yang bernama Saudara Iksan.
Kalau ibu nggak percaya.
Silakan Ibu lihat di makam.
Sudah tidak ada tukang gali.
Bagus kalau begitu.
Kita nggak boleh menyerah.
Kalau nggak ada orang yang mau menggali makam ayah kamu.
Ibu, ibu, ibu, ibu apa-apaan sih, Ibu?
Udah lepasin ibu, Amira.
Ibu nggak boleh kayak gini.
Udah lepasin ibu, Amira, lepasin ibu.
Ibu, tapi nggak boleh kayak gini, Ibu.
Udah, Amira, Ibu udah gak kuat lagi.
Lepasin Ibu, lepasin Ibu. Ibu, tapi nggak boleh kayak gini, Ibu.
Udah gak kuat lagi.
Amira, ibu udah gak kuat lagi.

Ibu harus tahu.
Dan ibu malu bertanya-tanya.
Di mana keberadaan ayah kamu?
Ibu harus tahu Amira sebenarnya siapa yang dalam makam ini.
Ibu nggak boleh kayak gini.
Tapi bukan kayak gini.
Lepasin ibu, Amira, lepasin ibu.
Ibu coba Ibu bayangin kalau di bawah ini ayah Ibu.
Ayah bakal sedih kalau ngeliat ibu kayak gini.
Ibu nggak boleh dong kayak gini, Bu.
Maafin Utari udah melakukan hal ini, Mas.
Mungkin memang belum sekarang kita bongkar makam ayah.
Tapi Amira akan cari jalannya lagi.
Ibu.
ibu akan jega ayahnya
ibu bisa bandut
tapi ibu akan pukul ayahmu
saat beliau di panggilan
adakah ibu akan bisa mengangkut ayahmu
Padahal ibu yang tadinya nggak mau.
Akhirnya jadi setuju untuk membongkar makam ayah.
Mungkin dibandingin aku.
Jangan-jangan ibu ngerasa jauh lebih kehilangan ayah.
Mungkin penggalian makam ayah nggak berhasil.
Tapi Mira yakin Allah pasti bisa nunjukin dengan cara lain, Bu.
Dan bila saatnya nanti terbukti ayah memang belum meninggal.
Mira sendiri yang akan mencari dan menemukan ayah.
Dan Mira janji, Mira akan langsung bawa ayah ke hadapan ibu.
Mending sekarang aku cari makan buat ibu.
Nanti kalau ibu udah bangun, jadi dia bisa langsung makan.
Benar juga ya.
Dipikir-pikir, wajah Zahira ini nggak mirip sama saya.
Sama sekali nggak mirip.
Kenapa bisa nggak mirip?
Sama Pak Prabu.
Ibu Aini juga enggak.
Apa selama ini memang saya sudah ditipu habis-habisan?
Zahira, anak yang sangat saya sayangi ternyata bukan darah daging saya sendiri.
Tapi apa Aini betul-betul berani melakukan itu?
Atau memang saya yang terlalu buta karena saya terlalu mencintai

kalau penin kurang pertanyaan hmm
kenapa lu ada "tilis tahu
mungkin ayah aku kesusahan
amin apa ada apaah